Sejumlah rekor baru berhasil dicapai para atlet dalam PON ke-20 di Papua.
Tak hanya itu, suksesnya penyelenggaraan PON di Papua menjadi prestasi tersendiri bagi Papua sebagai tuan rumah penyelenggara.
Apa saja evaluasi dalam pelaksanaan PON kali ini mengingat untuk pertama kalinya PON diselenggarakan di masa pandemi?
Kita akan berbincang dengan Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Selamat malam, Pak Menteri.
Ya, selamat malam.
Terima kasih Pak sudah meluangkan waktu malam ini.
Selamat sebelumnya saya sampaikan karena luar biasa pelaksanaan PON yang berlangsung di Papua ini kemudian menjawab keraguan publik pada saat itu ketika keputusannya PON akan diselenggarakan di Papua.
Tapi berbicara mengenai rentang penyelenggaraan selama beberapa pekan ini, apa saja kemudian yang menjadi catatan evaluasinya, Pak Menteri?
Ya, sebelum PON ini dimulai kan ada.
Sukses-sukses yang ingin dicapai oleh panitia.
Dan itu misalnya sukses penyelenggaraan, sukses prestasi, sukses ekonomi yang dicanangkan oleh panitia, oleh pemerintah Provinsi Papua dan kabupaten kota.
Itu secara keseluruhan saya menilai tercapai, misalnya dari sukses prestasi.
Rekor yang tercipta, yang dipecahkan pada saat pelaksanaan.
PON ini suatu hal yang luar biasa.
PON dilaksanakan di tengah-tengah pandemi, tetapi masih bisa memecahkan rekor.
Ini satu hal yang luar biasa.
Kemudian juga di samping itu ada atlet-atlet muda berbakat kita yang muncul.
Untuk Papua sendiri, prestasinya mereka sekarang menjadi ranking 4.
Yang biasanya tidak pernah masuk sampai ranking 5 ya.
Selalu mereka di tengah.
Sekarang dia masuk di ranking-ranking atas, berarti sukses prestasi yang dicanangkan oleh Papua baik untuk Papua itu sendiri.
Maupun untuk nasional tercapai.
Penyelenggaraan, sukses penyelenggaraan juga tercapai karena tidak ada gangguan yang bisa menghentikan PON ini.
Kan sebelumnya ada kekhawatiran bahwa PON ini akan berhenti karena ada gangguan keamanan.
Membuat orang takut, orang khawatir.
Ternyata itu tidak terbukti.
Dan PON-nya berjalan lancar.
Sukses ekonomi, menggeliatnya ekonomi terutama UMKM di Papua.
Khususnya di tempat-tempat pelaksanaan PON.
Di Kota Jayapura, Kabupaten Jayapura, Kabupaten Mimika, Kabupaten Merauke.
Sehingga masyarakat merasakan kehadiran PON ini untuk kehidupan.
Mereka selain menjadi ajang untuk bakat-bakat atau munculnya talenta-talenta.
Tetapi juga masyarakat mendapatkan hiburan, melihat bagaimana pertandingan-pertandingan.
Dan juga secara ekonomi mereka menikmati.
Selama atau pada saat persiapan PON, selama PON, dan beberapa hari setelah PON ini.
Masih ada dampak-dampak ekonomi yang dirasakan oleh masyarakat.
Jadi secara keseluruhan saya kira.
Kekhawatiran-kekhawatiran yang muncul pada saat sebelum PON ini dimulai.
Dan juga ketakutan, bahkan ada yang meminta untuk dihentikan.
Untuk jangan dilaksanakan, bahkan dipindahkan dan sebagainya.
Ternyata dijawab oleh masyarakat Papua dengan tagline mereka, "Torang Bisa."
Ternyata mereka bisa.
Dan kita apresiasi ya bagi tuan rumah penyelenggara ini.
Pemerintah Provinsi Papua.
Tapi saya ingin lebih detail lagi, tadi Pak Menteri sudah menyampaikan.
Dari sisi prestasi, dari sisi penyelenggaraan, dari sisi perekonomian.
Banyak kemudian kontribusi yang cukup positif pasca penyelenggaraan PON ini.
Tapi dari sisi prestasi terlebih dahulu, Pak Menteri.
Bagaimana kemudian menjawab agar prestasi yang sudah diraih dalam PON ini
Kemudian bisa dikembangkan secara lebih baik lagi.
Karena kita tahu pandemi saat ini belum berakhir.
Event-event olahraga secara internasional.
Masih akan ada, masih harus kita raih begitu prestasinya.
Bagaimana secara konsisten mempertahankan ini?
Ya tentu prestasi itu bisa dipertahankan kalau pembinaan kita baik.
Pembinaan kita teratur, terstruktur, dan berjenjang.
Nah, PON ini di dalam desain besar olahraga nasional atau DBON kita.
Kita tempatkan dia menjadi ajang untuk pemantauan.
Bakat atau talenta-talenta yang muncul dari daerah.
Yang nanti suatu saat kalau sudah memenuhi kualifikasi.
Mereka akan didorong ke tim nasional.
Dan di situlah prestasi-prestasi akan kelihatan.
Jadi di PON ini memang ditempatkan sebagai pemanduan.
Atau kita melihat bagaimana bakat-bakat dan talenta.
Nah, tapi tidak bisa hanya stop di situ.
Kita harus secara terus menerus untuk pembinaan ini.
Supaya mereka bisa berprestasi di tingkat internasional.
Apalagi dalam DBON kita, Desain Besar Olahraga Nasional.
Kita sudah menempatkan Olimpiade sebagai target utama.
Sebagai sasaran utama dan yang lain-lain itu menjadi sasaran antara.
Nah, mudah-mudahan mereka yang berprestasi di PON.
Terutama yang usia-usia masih apa namanya.
Masih usia-usia junior.
Ini bisa terus kita kembangkan.
Ada satu orang yang berusia 15 tahun.
Dia mendapatkan 4 medali emas.
Bisa dibayangkan, dia usia 15 tahun.
Bisa mendapatkan medali emas.
Berarti masih panjang masa dia untuk bisa berprestasi.
Nah, ini dicatat.
Dicatat, kami juga mencatat, KONI mencatat.
Supaya di akhir nanti evaluasi PON ini semua.
Catatan yang betul.
Sekarang yang tercatat sementara adalah rekor-rekor yang terpecahkan.
Rekor PON maupun rekor nasional.
Nah, kalau tidak demikian maka berhenti PON, ya sudah, kita juga stop.
Itu yang saya kira tidak boleh.
Kita harus membina secara kontinu, berjenjang.
Dan ujungnya adalah dia menjadi atlet elit nasional yang bisa kita terjunkan.
Di ajang kejuaraan-kejuaraan.
Kemarin juga sempat saya mengutip apa yang disampaikan Pak Marciano Norman.
Ada torehan prestasi yang seharusnya bisa dicatat sebagai rekor dunia ya.
Di cabang olahraga panjat tebing.
Tapi kemudian ini tidak tercatatkan karena papan panjatnya belum bersertifikat internasional.
Bagaimana ini ceritanya Pak Menteri?
Ya, memang kan PON ini apa namanya?
PON ini kan adalah multi event olahraga nasional saja.
Jadi kita memang tidak mencatatkan di federasi internasional.
Federasi internasional tidak mengirimkan orang dan lain sebagainya.
Tetapi kenapa dianggap bahwa itu ada rekor yang di situ?
Hanya menyesuaikan dengan waktu saja.
Artinya misalnya rekor internasionalnya X begitu ya.
Kemudian yang didapatkan oleh anak anak kita, oleh atlet kita kurang dari X.
Nah, itu dianggap bahwa kita juga mencapai catatan waktu itu.
Tetapi secara resmi tentu tidak ya.
Karena kalau untuk pencatatan rekor itu memang harus ada.
Persetujuan dari federasi internasional dan banyaklah.
Hal-hal yang menjadi kriteria.
Kriteria standar ya.
Jadi apa yang memang menjadi kewajiban kita.
Di dalam pelaksanaannya adalah membandingkan dengan catatan yang diperoleh secara nasional.
Dan juga secara PON itu sendiri.
Nah, apabila ada rekor yang melampaui itu,
Walaupun dia rekor rekor internasional.
Maka itu tidak tercatat secara resmi.
Meski demikian harus kita apresiasi para atlet kita.
Yang masih terus menorehkan rekor-rekor di tengah pandemi.
Kita tahu juga setelah perhelatan ini kemarin.
Ada beberapa atlet.
Saya mencatat data dari Satgas setempat.
Ada sekitar 125 kasus positif ya Pak ya?
Dari PON ini.
Ada perkembangan terkait hal ini, Pak?
Ya, yang terakhir itu 100 ya 124, 100.
Kira-kira seperti itu.
Tetapi yang sembuhnya itu 45. Sudah.
Dan pemulihan mereka sekitar 58.
Yang terpapar 21.
Nah, kalau dibandingkan kita dengan semua yang ada di sini.
Baik atlet maupun pelatih.
Itu kan sekitar 12 ribuan.
Belum lagi pendukung yang ada.
Saya memperkirakan sekitar 20 ribuan yang ada di sini.
Dengan angka yang seperti itu.
Dan kalau atlet yang terkena ya.
Itu pengalaman yang ada.
Mereka paling 4-5 hari.
Bahkan ada yang 3 hari sudah langsung negatif.
Karena kebugaran mereka kan pasti lebih baik daripada yang bukan atlet.
Nah, ini kita harapkan mereka segera pulih ya.
Nah, apalagi di beberapa tempat.
Saya pernah tanya ke Dinas Kesehatan.
City-nya itu sekitar 37-an.
Berarti kan tinggi itu.
Nah, sehingga potensi menularnya juga tidak perlu kita takutkan ya.
Nah, kita sampai dengan catatan yang tadi.
Apa yang kita dapatkan itu.
Karena tingkat pemulihan atau kesembuhan dari mereka ini.
Berjalan secara cepat.
Jadi saya kira tidak perlu kita terlalu khawatir yang berlebihan.
Apalagi kan awal awalnya dikhawatirkan akan menjadi klaster baru.
Ternyata itu tidak.
Tidak juga, karena semua mereka yang datang ke sini itu sudah divaksin ya.
Atlet sudah divaksin, kemudian pelatih sudah divaksin.
Kemudian masyarakat yang ada di sekitar.
Masyarakat yang ada di sekitar.

Oleh Bapak Presiden Pak Joko Widodo.
Jadi itu yang membuat ya.
Tidak sampai seperti apa yang kita khawatirkan di awal.
Akan banyak yang akan terpapar dan sebagainya.
Jadi kalau dilihat dari angka-angka itu ya.
Informasi terakhir kan kemarin itu pada saat sudah mau ditutup.
Itu yang sudah sembuh sudah 45 orang dari 124 atau 125 itu.
Dan yang lain sedang masa penyembuhan dan ya 1-2 hari ke depan.
Pasti mereka sudah bisa pulih kembali.
Oke, berangkat dari penyelenggaraan PON ini.
Selanjutnya ada Paralimpiade nasional yang juga akan diselenggarakan.
Apa yang kemudian akan mungkin disesuaikan, disempurnakan?
Sehingga catatan-catatan ini bisa lebih dilengkapi lagi, Pak.
Sehingga Paralimpiade Nasional nanti akan berjalan lebih sukses.
Lebih lancar lagi.
Ya, bulan November akan diteruskan dengan Paralimpiade.
Dan kita akan mempersiapkan itu dengan baik.
Tadi saya koordinasi dengan panitia Paralimpiade tadi siang ya.
Dan sebenarnya kalau Paralimpiade ini.
Tidak begitu terlalu sulit karena pertama tempat penyelenggaraan.
Itu hanya ada di kabupaten dan kota Jayapura.
Kemudian juga peserta yang akan datang itu hanya sekitar 3.500-an lah.
Itu sudah atlet dan pelatih, berarti lebih sedikit dari yang PON ya.
Kemudian juga cabang olahraga yang dipertandingkan hanya 12 cabang olahraga.
Nah, apa yang harus dipersiapkan tentu ini kan menggunakan venue-venue.
Yang bekas dipergunakan oleh PON.
Nah, ada beberapa penyesuaian.
Untuk dipilih, kita akan pilih venue-venue yang ramah difabel.
Venue yang ramah difabel, misalnya mereka datang.
Tidak, apa namanya, tidak harus menyusahkan mereka.
Jadi sudah bisa langsung bisa masuk.
Kemudian juga ada penginapan-penginapan, hotel-hotel yang juga disiapkan.
Semua atlet itu ditempatkan di hotel dan hotel itu menyesuaikan.
Misalnya untuk sebelum masuk liftnya itu perlu ditambah apa.
Peralatan begitu mereka masuk ke dalam lobi hotel dan sebagainya.
Nah, itu sudah dihitung, sudah dipertimbangkan oleh panitia.
Ya, panitia penyelenggaranya.
Panitia Peparnas itu sudah ada pelajaran.
Yakni pada saat PON yang cabornya lebih banyak.
Orang yang datang lebih banyak.
Kemudian nomor nomor pertandingan yang dipertandingkan juga lebih banyak.
Saya kira itu menjadi modal buat panitia untuk bisa melaksanakan Peparnas ini dengan lebih baik.
Baik, harapannya demikian Pak Menteri. Terima kasih sekali lagi.
Sampai kapan Pak berkantor di Papua?
Kalau urusan sudah selesai besok ya saya kembali ke Jakarta dulu.
Setelah itu ya akan kembali lagi ke sini.
Baik, terima kasih sekali lagi.
Sukses penyelenggaraan PON luar biasa di Papua.
Pak Menteri memegang komando langsung hingga berkantor di Papua.
Terima kasih sekali lagi.
Sukses selalu, salam sehat.
Selamat malam, Pak Menteri.
Selamat malam, salam sehat.